Bentrokan ini bermula dari unjuk rasa ratusan bonek yang kecewa terhadap manajemen Persebaya.
Karena hasil buruk yang didapat Persebaya dalam tiga laga terakhir Liga 1.
Demo dilakukan di kantor manajemen Persebaya di Mall Surabaya Town Square, Jalan Hayam Wuruk, Surabaya, Jawa Timur.
Mereka berunjuk rasa setelah Persebaya kalah di kandang sendiri oleh klub Rans Nusantara.
Dengan skor 1-2 pada babak lanjutan Liga 1 yang berlangsung Kamis sore.
Namun, bentrokan dengan pihak kepolisian terjadi karena sejumlah bonek dinilai telah melakukan perusakan dan pemukulan.
Serta berupaya masuk ke mal.
Akibatnya semua supporter yang datang ke lokasi dibubarkan oleh polisi dengan menggunakan gas air mata.
Bentrokan pun reda setelah polisi berhasil memukul mundur dan membubarkan para supporter yang berunjuk rasa.
Untuk melakukan pembubaran dan saat ini pukul 21.25 sudah bubar, bersih, dan tidak ada korban daripada masyarakat maupun yang lainnya.
Dan saya menghimbau kepada masyarakat, supporter bonek khususnya.
Kejadian seperti ini jangan tidak terulang lagi.
Karena ini sangat menguras energi.
Kepala Polrestabes Surabaya juga menegaskan meski terjadi bentrokan tak ada supporter yang ditangkap dalam pembubaran ini.
Sebelumnya kerusuhan terjadi di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur Kamis sore.
Ribuan bonek turun ke lapangan mengejar pemain hingga merusak sejumlah.
Perangkat pertandingan dan pintu gerbang stadion.
Supporter Persebaya mengaku aksinya merupakan bentuk kekecewaan terhadap tim kesayangannya yang mengalami kekalahan tiga kali berturut-turut.
Yakni saat melawan Bali United, kemudian PSM Makassar, dan saat menjamu Rans Nusantara FC.
Bonek sekarang. Rombak semua. Rombak total.
rombak saya merombak total pemainnya
Harus digeracak.
siapa saja yang harus di rombak menurut mas
manager harus dikatakan
Manajer lah.
Pemain juga lah.
Beli pemain yang mahal, masa pemain yang murah? Nggak mampu.
Ribuan bonek yang turun ke lapangan dan merusak sejumlah perangkat pertandingan ini akhirnya dapat dibubarkan setelah petugas Polresta Sidoarjo menembakkan gas air mata.
Tim Liputan CNN Indonesia.